Komisi Pemilihan Umum mencoret dua nama calon anggota DPD dari daftar calon tetap pemilu 2019.
Kedua caleg itu dicoret karena masih terdaftar sebagai kader partai politik.
Komisioner KPU Ilham Saputra mengatakan mereka dicoret karena tidak mengundurkan diri dari parpol.
Mereka adalah Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang dari daerah pemilihan Kalimantan Barat.
Dan Victor Juventus dari daerah pemilihan Papua Barat.
Ilham menambahkan nama-nama tersebut dicoret karena tak kunjung memberikan bukti pengunduran diri dari parpol.
Sampai batas waktu yang ditetapkan KPU, yakni 19 September 2022.
Sebelumnya Mahkamah Konstitusi telah mengeluarkan putusan larangan pengurus parpol.
Menjadi calon anggota DPD pada Juli lalu.
komisioner kpu ilham saputra mengatakan mereka dicoret karena tidak mengundurkan diri dari palpol